Dan selanjutnya kita akan melihat bagaimana aktivitas para calon gubernur dan juga wakil gubernur DKI Jakarta ini di akhir pekan kemarin.
Seperti di hari Minggu kemarin ternyata terus dimanfaatkan untuk masa kampanye dan juga untuk meraih dukungan dan simpati warga.
Seperti calon gubernur nomor urut 1 Agus Harimurti Yudhoyono mengunjungi warga di Matraman.
Ya, sementara calon wakil gubernur nomor urut 2, Djarot Saiful Hidayat memenuhi undangan warga Rawabuaya.
Sedangkan calon wakil gubernur nomor urut 3 Sandiaga Uno berkampanye di Tanjung Duren.
Dalam kunjungannya di Matraman, Jakarta Timur, Agus yang datang dengan rombongan disambut dan diarak warga berkeliling perkampungan.
Agus juga sempat melakukan dialog singkat untuk mendengarkan aspirasi warga.
Agus mengaku rata-rata warga yang didatanginya di sini merupakan keluarga purnawirawan TNI Polri.
Kepada Agus, warga berharap hunian mereka tidak digusur.
Saya tidak bisa berjanji apa-apa kalau hal ini saya akan mengkomunikasikan.
Tapi kalau bagi apa namanya, tentu kita.
Ingin melihat mereka hidupnya juga tetap bahagia dan tenang.
Tapi kalau unsur legalitas tentunya adalah tentara tanah Angkatan Darat, nanti tentunya harus ada komunikasi dengan Angkatan Darat begitu.
Sementara dalam kunjungannya di daerah Rawabuaya, Jakarta Barat,
Calon Wakil Gubernur nomor urut 2 Djarot Saiful Hidayat berjanji akan menyediakan fasilitas umum yang memadai bagi warga Jakarta.
Salah satu sorotannya adalah penyediaan dan perbaikan jembatan penyeberangan orang atau JPO.
JPO selama ini difasilitasi atau ikut menumpang halte Transjakarta.
Namun untuk JPO yang dikelola Pemda DKI akan diperbaiki dan dibersihkan dari papan reklame yang bisa membahayakan konstruksi jembatan.
JPO sekarang ini kan sudah masuk di dalam visi misi kami.
Untuk merevitalisasi seluruh JPU yang ada, ribuan yang direvitalisasi ya.
Sekaligus untuk menunjuk siapa yang bertanggung jawab.
Sekarang kita tetapkan bahwa.
JPO itu yang dilalui oleh bis Transjakarta itu menjadi tanggung jawab Transjakarta.
Jadi kalau ada apa-apa dia yang bertanggung jawab.
Sedangkan dalam kampanyenya di Tanjung Duren, Jakarta Barat,
Sandi mengajak warga yang hadir untuk memilih pemimpin yang sesuai dengan kepribadian Nabi Muhammad.
Jujur, adil, dan tegas.
Sandi juga menawarkan kepada warga.
Kepemimpinan yang bisa mengayomi seluruh lapisan masyarakat.
Baik golongan menengah ke atas.
Maupun golongan menengah ke bawah.
Yang seperti kita lihat sekarang ada terbelah Jakarta.
Jakarta terbelah, ada sebagian kelompok masyarakat yang merasa tidak terwakili.
Bahwa mereka merasa kebijakan pemerintah provinsi lebih berpihak kepada golongan menengah ke atas.
Sementara golongan menengah ke bawah merasakan terhimpitnya ekonomi dengan ketidakadaannya lapangan pekerjaan.
Sandi juga mengatakan.
Sudah membagi tugas dengan pasangannya, Anies Baswedan.
Masalah ekonomi dan infrastruktur akan ditangani oleh Sandi.
Sementara Anies akan fokus dalam pembangunan institusi dan pembangunan manusia.